Rizky, kamu gak boleh punya.
Ngapain lo bilang?
gara gara lu gue tadi ditanyain sama mel jadi kebingungan nanyain lu
Gak berduaan banget sama dia.
Harus ikut lah. Lu kan tugasnya.
Emang harus gebet si Tasya.
Buat ngumpulin semua bukti yang pangeran butuhin. Ya gue paham.
Dan gue gak masalah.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

Lo mau marah ke Mel kayak apa?
Dia gak akan takut sama lo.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
Vanya, this is like a dream come true. Tau gak sih Gio mau ngajak gue jalan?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
Lo gak halu kan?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
Iya gak sih?
Jadi, kalau lo mau tahu.
Mau lo apa sih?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
Dan masih suka deket-deket sama si cewek asongan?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
Itu lo nindas semua orang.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
Bukannya lo juga suka ya?
Neken semua orang di kampus pakai gelang khusus lo itu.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
Gue gak pernah nyebarin aib orang.
Depan muka orang lain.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
Sama kelanjutan video lo.
Gue share sekarang gak ya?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
Kita lanjutin meeting yang tadi ke pending, oke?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
Rizky, kamu tuh salah paham, Mama sama Om Alex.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
Kamu gak boleh punya pikiran gitu sama mama kamu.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
aku kecewa sama mama
dengarin mama dulu rizky
Masalah yang satu aja belum selesai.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
tunggu dulu rizky
Dengerin mama dulu.
Sekarang Mama pilih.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
Dengerin mama ya.
Sampai kapan pun Mama gak akan pernah ngizinin kamu.
Ninggalin mama sendirian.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
Mama mohon kamu ngerti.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
Aku gak mau jadi penghalang hubungan mama.
Rizky, Mama mohon jangan pergi.
Mama gak sanggup hidup tanpa kamu.
Kamu dengar penjelasan Om dulu.